Pernikahan itu adalah sesuatu yang sakral, suci. Usahakan sekali seumur hidup.
Nah, aku ini punya kenalan yang bisa menyediakan untuk menyewa gedung, alat-alat, serta semua kebutuhan pesta.
Kujamin dapat diskon kau.
Nah, asal kau bayarkan kopi sama gorengan, ya.
Lu nraktir Rika, tapi gak bawa duit.
Kalau 100.000 gue nggak ada. Ini ada 20.000, mau?
Terima kasih, Kakak.
Kok nggak dibawa ke bengkel?
Ya bener lah, kan udah dibilangin.
Kok situ terus sih yang jawab? Situ juru bicaranya ya? Hehehe.
Gak ketawa lagi.
Ah, udah. Gua nyerah.
Mau ke bengkel?
Lah, bayar dulu.
Yang pesen tadi siapa?
Nah, yang bayar Tisna, John.
Berat banget.
Kamu punya uang.
100 ribu, saya pinjam dulu.
Aku kan modelnya sama.
Pur, ojak. Kenapa emangnya? Susah bayarnya. Kata bapak saya, bukan susah bayar, tapi ngutang.
Urusan kita belum selesai loh.
Manis sekali, Mun. Ah, takarannya biasa, Bang.
Nasi uduknya masih? Masih. Lauknya masih lengkap? Masih banyak, mau? Enggak deh, ngopi aja, Pok.
Patar, tahu arti mimpi nggak? Mimpi apa kau? Saya semalam mimpi sama Ani.
Pur, walaupun aku tak mengerti satu saja makna mimpi,
Ku yakin 1000% kau menghayal kau.
Menghayal gimana? Beneran, Bang. Saya itu ngimpi ketemu Ani.
Pas mau saya peluk, nginjek ular. Hah? Bagus itu, Pur. Bagus gimana? Orang nginjek ular kok bagus. Pur.
Kata orang dulu, kalau ngipik nginjek ular itu mau nikah. Apa? Mau nikah, Pur. Saya dengar.
Pok, tadi itu saya kaget.
Pantes saja saya ngimpinya sama Ani. Berarti Ya, kalau sama Neng Ani belum tentu, Pur.

Kamu punya duit nggak? 100.000. Saya pinjam dulu. Buat apaan? Ceritanya panjang.
Saya sudah ceritain semuanya sama si Pur. Kalau kamu mau tahu, kamu tanya aja sama.
sipur aduh gua nggak mau tahu ah jak jangan jalan dulu

Nah, kalau gue punya 100 ribu, ini motor gue masukin bengkel.
Pur, usia kau itu.
Sudah pantas untuk menikah.
Kau pikirkan itulah.
iya ya bang kau dengarkan baik baik
kau dengarkan baik baik
Kau dengarkan.
Baik-baik.
Pernikahan itu adalah sesuatu yang sakral.
Usahakan.
usahakan sekali seumur hidup
Seumur hidup.
Aku ini punya kenalan.

Alat-alat, serta semua kebutuhan pesta.
Kujamin dapat diskon kau.
Nah, asal kau bayarkan kopi sama gorengan, ya.
Aduh, pegel kaki gua.
Aduh, kaki gue pegel banget dah.
Ada-ada aja di motor.
Masih jauh lagi dah. Ada.
Kalau orang mau nikah itu butuh apa aja ya, Pok?
Lu harus siap mental, Pur.
Tapi yang paling penting duit.
Lu udah punya belum?
Alah, Mak. Macam mana kau, Pur?
Kau pingin nikah tapi tak punya duit.
Ah, apa perlu aku modalin, ha?
Gak usah, Bang.
Nanti aja kalau saya udah kepepet banget, baru saya minjem Bang Patar.
Tak usah lah.
Udah hitam kali.
Tak bisa melihat kau.
Bang Patar, harapan saya satu-satunya.
Mak, aku pikir ada apa kau?
nah saya ada dua

Pinjamkan kau 200 ribu, kau balikan ke aku, lebihkan 20 ribu.
Saya pinjamnya 100 ribu.
Kalau memang 100 ribu.
Nah, kau kembalikan ke aku 150 ribu.
Ah, aku sudah tahu apa kata bapak kau.
Ya sudahlah.
Kalau kau tak mau.
Tak masalah buat aku.
200.000. Balikkan nanti.
220 ribu.
Horas, Bang Patar.
Ya ampun, Bang.